Pemudik keluhkan minimnya lampu penerangan jalan dan jalan bergelombang serta berlubang di Jalan Lintas Sumatera Soekarno-Hatta Bypass, Bandar Lampung.
Yang merupakan jalur utama bagi pemudik dari Pulau Jawa dan Sumatera.
Jalan lintas Sumatera Bypass Bandar Lampung menjadi jalur utama bagi para pemudik dari Pulau Jawa menuju Sumatera.
Meski menjadi jalur utama, namun kurangnya penerangan jalan menjadi kendala utama pemudik.
Selain itu, jalan yang bergelombang dan berlubang juga dikeluhkan oleh para pemudik.
Pemudik berharap pemerintah setempat dapat segera memperbaiki atau memasang lampu penerang jalan.
Di sepanjang jalur dari Pelabuhan Bakauheni dan Bandar Lampung. Sih lumayan bagus ya.